Sekarang ini sudah ada saya.
Aduh, Begitu aja. Pak RT, Pak RT.
Aduh, aduh. Bu Ranti.
Gawat Pak Rete.
Ieu mah naon deui, ieu mah ribet.
Adam anak mami.
Ayo Pak Rete, Bu Messi cepetan. Ayo, ayo, ayo. Ayo ampun.
Kenapa pada pingsan gini berjamaah pingsannya?
Aduh, Adam kenapa nih?
Saya nggak mau tahu.
Neng, jangan tiduran di situ lah.
Adam, Mami masakin ayam goreng ya, Dam.
Kalian ini kenapa pada pingsan di sini?
Tadi kita diserang sama batu akik. Hah?
Hantu penunggu batu akik.
Hei Pak RT.
Pak RT gimana sih?
Pak RT itu harus bertanggung jawab mengenai masalah ini.
Pak RT harus menuntaskannya.
Iya, Pak RT, tanggung jawab.
Hentikan teror ini secepatnya, Pak RT.

Kasian tuh Adam juga, aduh.
Jadi ka aing wae disalahkeun teh nya.
Saya terus disalahkan.
Mas Marmo harus tanggung jawab.
Saya di demo sama warga kampung.
Jin-jin penunggu batu akik saya.
Tanggung jawab gimana, Pak RT?
Ya ditangkap dong jinnya.
Gimana sih ah?
Waduh, saya nggak tahu menau soal itu loh, Pak RT.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Hentikan teror hantu penunggu batu akik saya yang dibeli sama Mas Marmo.
Tanggung jawab sia.

Marno harus tanggung jawab.
Nih, saya balikin batu akiknya.
Saya mau uang saya kembali.
Saya juga kembalikan.
Kembalikan uang saya.
Ini batu akiknya saya kembalikan.
Aduh, gimana ini?
Semua mengembalikan batu yang mereka beli.
Kalau gini terus aku bisa bangkrut.
Makasih ya.
Kita tunggu di sini aja ya.
Ada apa sih sebenarnya sama Pak Marmo?
Mas? Aku banyak nggak dagangannya?
Boro-boro laku ning.
Yang ada aku malah dihujat sama orang-orang.

Aku dikira ada penunggunya.
Dan menyebabkan macam-macam di kampung ini.
Ya.
Aku kasihan sama kamu, Ning.
Aku nggak bisa beli obat buat kamu.
Lantaran aku udah gak ada uang.
Lagi. Iya, Pak Marno.

Dia kayaknya benar-benar lagi butuh uang.
Kayaknya Pak Marmo nggak sengaja lepasin jin itu deh kalau dia butuh uang.

Kelihatannya nggak bohong.
Gimana cara buktiin?
Gimana caranya Pak Marmo ngetasin jin batu akik itu?
Aduh, berarti ntar malam kita harus ketemuin jin itu lagi.
Ih, serem, Rafa takut.
Tenang, Rafa, kita harus buktiin dulu.
Kakak nggak mau asal tuduh.
Kamu gak usah takut, kamu harus semangat. Aduh.
Mas Marmo, sekarang ini sudah ada saya dan Trio Hansip.
Saatnya Mas Marmo melakukan kewajiban Mas Marmo dan bertanggung jawab.
Yaitu mengusir seluruh jin yang keluar dari batu akik ini.
Ngapain Pak RT nyari Aki malam-malam?
Aduh, bikin aku tambah pusing, bingung, capek.
Eh, saya mau juga nyinggung Pak RT.
Tuh.
Aki-aki, Pak RT udah tua, aki-aki.
Lagian siapa sih yang ngebahas aki-aki?
Kita tuh dari tadi ngomongnya batu akik.
Aduh, gimana sih kamu?
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Ngatain aki-aki. Prilly Latuconsina itu kakak kelas saya loh dulu.
Kakeknya dia, kakak kelas saya.
Aduh, gimana nih Pak RT? Aku bener-bener nggak tahu soal jin atau apa pun itu.
Ya pokoknya aku tuh nggak mau tahu, Pak RT.
Permasalahan hantu batu aki itu harus cepat-cepat selesai.
Selamat nggak kamu? Cepetan lah.
Rariut kieu aing mah jam sakieu lah.
Eueuh, nggak ada apa-apa.
oh gak ada apa apa
Sekali lagi, yang kusu manggilnya.
Atau jangan-jangan kamu sudah ngasih kode supaya nggak keluar ya?
Bisa jadi, Pak RT.
Mungkin tadi udah dibilangin kali Pak RT, udah janjian.
Jin, kamu tuh jangan keluar dulu ya. Kalau aku panggil itu pura-pura.
Gitu kali, Pak.
Ya mungkin kan aku bilangnya mungkin.
Kamu kok protesnya sama aku? Sama tukang batu dong. Ah.
Masuk akal, Dak.
Enggak beneran.
Aku tuh bener-bener nggak tahu soal jin atau apa pun itu.
Bohong.
Masa nggak tahu? Ya, bohong ya.
Coba sekali lagi, saya pengen tahu.
Kayak suaranya Bu Endang ya?
Ada korban satu lagi nih dari jin batu akik.
Aduh, kalanannya, kalanannya.
Ayo cepetan yuk, melu cepetan.
RT, ternyata Adam masih nyimpen satu batu akik yang dalamnya masih ada jinnya, Pak RT.
Jinnya di rumah saya, Pak RT, serem banget.
Mas Marmo, saatnya kamu sekarang bertanggung jawab. Tangkap itu jin.
Tapi aku takut juga loh, Pak RT.
Eh, gimana tanggung jawab itu kan dari batu cincin kamu.
Mas Marmo gimana sih? Kan Mas Marmo yang jualan, masa takut?
Sana. Itu.
Suruh kembali lagi ke batu, habis itu kita buang batunya.
RT. Oh, aku juga takut kok dipaksa masuk.
aduh jangan pak rt
Pergi, pergi, pergi. Jangan.
Jangan ganggu warga kampung sini lagi.